Nah, di Andaman ini memang ada sejumlah yang mengatakan kawasan Pasifik ini merupakan kawasan.
Tapi yang di pulau-pulau boro-boro nggak pakai aplikasi-aplikasi ini.
Sebetulnya kami minta kepada Kementerian Perhubungan untuk mengkaji kembali masa komersial ini.
Tapi dulu katanya ini merupakan area pemakaman. Benar nggak, Pak? Apa mungkin ada
Maka posisi ingatan itu lebih dominan.
Gila itu editan buat SM sih gokil sih dia.
Namun jaraknya cukup dekat dari Kampung Ketandan.